Uangnya mau dipakai buat bapak saya.
Kita cari yang lain aja.
Gak jadi nodongnya.
Aku sih enggak.
Kalau kamu belum kenyang, mesen aja lagi.
Nanti makannya aku bantuin lagi.
Teh leci satu, itu aja.
belum telinga apa
Itu berarti biar belum terlalu, kamu udah lapar.
Iya, tapi kalau aku pesen makan, ntar takutnya nggak habis.
Jangan takut, kan ada aku.
Setelah keluar penjara, saya kira hukuman buat saya sudah selesai.
Saya dulu copet, orang jahat.
Tapi kan saya udah dihukum.
Saya mau jadi.
Tapi orang lain masih menganggap saya orang jahat.
Waktu pulang ke rumah?
Saya nyuci sepatu dulu biar gak bau.
Terus saya.
Aku udah lama nunggu kamu.
Kamu kangen sama aku?
Aku mau minta pisah.
Kamu masih bisnis kerudung?
Ikut.
Emang kamu punya bakat jualan?
Yakin bisa jualan banyak?
Kalau jualannya banyak, nanti uangnya juga banyak dong.
Nah, harusnya gitu.
Kalau udah punya uang banyak, nanti bisa traktir aku dong.
Sekarang kamu mau apa?
Belum tahu mau apa.
Kalaupun saya harus jadi copet lagi, saya gak mau gabung sama Saeb lagi.
Nyopet itu akan lebih tinggi tingkat peluang keberhasilannya.
Apabila dilakukan bersama tim atau grup.
Boleh duo atau berdua.
Boleh trio atau bertiga.
Boleh kuartet atau berempat.
boleh dua atau bertiga
boleh dua atau bertiga
boleh tiga atau bertiga
Atau lebih dari itu terlalu banyak.
Nanti pembagian hasilnya jadi sedikit.
Apa fungsi tim atau grup?
Kalau kita akan atau sedang beraksi.
Ada yang membantu mengawasi situasi.
Dan apabila terjadi keadaan yang tidak diinginkan.
Anggota yang lain akan melindungi.
Pak, sabar Pak. Sabar Pak.
Pak. Melindungi.
Saya ditangkap polisi.
Melindungi. Dia malah ikut-ikutan.
Jadi kamu nggak mau gabung lagi?
Den gak mau gabung.
Pusing, kita cari anggota baru lagi.
Bekas anak buah bos yang perempuan perempuan gimana?
Putri, Foni, Jesse, Ajeng.
Mereka tidak bisa terlalu diandalkan.
Selain itu, tidak satupun dari mereka yang mengerti bahwa saya ini duda anak dua.
Gak enak kalau bikin kopi buatan sendiri.
Bapak kamu udah setahun gak ngirim uang.
Mama juga lagi gak ada kerjaan.
Kakak jangan bawel.
Udah makan aja.
Kalau kamu nggak mau gabung lagi sama bos.
Saeb, ya udah nggak apa-apa.
Udah sore, pulang yuk.
Ke rumah sakit.
Bukan dia yang sakit, tapi bapaknya.
Kenapa dia gak ngasih tau aku?
Udah kasih tahu aku.
Kenapa kamu gak ngasih tahu aku?
Kan udah barusan.
Isinya buat saya.
Uangnya mau dipakai buat bapak saya.
Kasian, kita cari yang lain aja.
Gak jadi nodongnya.
Barusan kamu dari mana?
Tadinya mau beli baju, tapi nggak ada yang cocok.
Memangnya kamu cari baju yang modelnya gimana?
Yang gak cocok bukan modelnya, tapi harganya.
Kamu jangan ketawa, itu awal keberuntungan aku.
Benar, kamu gak apa-apa?
Oh iya, kenalin, namaku Daniel.
Kalau nggak ganteng, ngapain aku sebut keberuntungan?
Memangnya dulu bos saya banyak anak buahnya yang perempuan?
Sayang ya, sekarang udah gak ada semua.
Sekarang semuanya ke mana?
Gak tahu, saya cuma sempat ketemu sama Putri.
Kapan kamu keluar dari penjara?
Seminggu yang lalu.
Gimana keluarga kamu?
Maksud aku bukan.
Mereka nerima kamu gak?
Cuma ibu aku yang kayaknya benar-benar nerima aku.
Bapak sampai sekarang belum ngajak ngomong.
Sepertinya malah punya beban waktu aku pulang.
Dia sepertinya malu.
Jangan cuma kamu yang ngarep bapak kamu ngerti.
Kamu juga harus ngerti gimana perasaan bapak kamu.
Perasaan kakak kamu.
Putri masih nyopet?
Dia jadi maling.
Bukan cuma dompetnya yang aku ambil.